Ayo. Ayo. Kita bakar semua nih rumah.
Bapak, ada apaan nih pada kumpul semua di mari?
Rame banget, kayak mau demo.
Bukannya demo, tapi kita lagi ngejar tukang copet cilik.
Tukang copet cilik.
Iya, John, ini dompetnya.
Ini temennya Joni?
Ini namanya Topan. Dia bilang kemari pengen main sama Joni.
Joni dapet temen kayak gini di mana?
Temen jalanan Joni, Be.
Dia ke sini pengen main.
Tapi sumpah demi Allah, Joni nggak tahu kalau dia.
Lagi tuh. Wah, oven.
Waduh, boleh juga nih, Mak.
Itu ada open listrik segala.
Padahal oven aye baru aja aye kasih tuh sama Umi Mariam.
Alhamdulillah, Allah ngasih yang lebih baik, lebih bagus lagi.
Ini nih si Sulam dapet undian dari bank.
Lang.
eh kenapa nih
Rob, aku sama sekali nggak ada niat.
Untuk menjelekkan Rumana.
Ataupun menjauhkan kamu dengan dia.
Tapi inilah kenyataannya, Rob.
Bahwa sekarang Rumana sudah lebih memilih Mas Rahmadi daripada kamu.
Maafin aku ya, Rob, kalau apa yang aku bicarakan ini membuat hati kamu sakit.
Gak apa-apa kok, Re. Ini bukan salah kamu.
Ya, beginilah kenyataan.
Dan aku harus terima semua.
Alhamdulillah baik. Ada apa ya, Mas?
Gini Re, saya ada perlu nih sama kamu.
Soal bisnis telekomunikasi yang pernah kita omongin tempoh hari.
Maaf ya Mas, tapi kalau nanti sore sepertinya aku nggak bisa.
Sampai ketemu nanti ya.
Maaf ya Rob, tadi aku terima telepon.

Copet tuh, copet, copet.
wah cakep nih
Cepat, cepat.
Waduh, gawat nih, bisa-bisa habis dikeroyok massa.
Gua mesti cari perlindungan nih.

lu kenapa lu pan
Ayo deh yuk.

Kalau masuk rumah tuh hati-hati.
Assalamualaikum dulu kek.
Ini Be, temen ayah si Topan.
Pengen main di kamar aja, nggak apa-apa kan?
Assalamualaikum. Iya.
Waalaikumsalam. Apa, John? Mana tuh anaknya?
nyari siapa sih
Sih? Mana anaknya? Dia udah copet.
Emang bener.
Mak.
Copet? Saya kagak ngerti copet yang mana ya? Hah? Ada.
Apaan nih, Lam? Pada ngumpul di mari. Tahu ini. Terakhir tadi tuh anaknya yang copet dompetnya Ibu ini, tau nggak, Pak?
Maaf ya.
Bapak, ibu-ibu, mas-mas, mbak-mbak semuanya maaf banget.
Ini sebenarnya duduk perkaranya ada apa ya?
Kok ponakan saya yang punya rumah kagak ngerti rumahnya diserbu kayak begini?
Ya begini, Pak, tadi ada anak kecil yang masuk rumah Bapak.
Dompetnya itu. Iya, Pak. Itu anak masih piyik, cepet banget ngambil dompet saya, Pak.
iya benar pak

Jadi cepet deh, Pak, serahin anak itu. Iya, bener.
Atau jangan-jangan situ bapaknya ya? Iya, benar.
Bisa jadi. Bisa jadi.
Eh, maaf ya, jangan nuduh sembarangan kayak gitu ya.
Iya, kalau di mari mah keluarganya keluarga baik-baik.
Nah, kalau gitu anaknya siapa dong?
Kok masuk rumah
john buka pintunya
john jangan bukain john
pengen apa sih
Jun, jangan bukain, Jun.
Kenapa sih? John.
nyasama gue pengen bukain udah
John. John.
Jangan dibukain, John.
John, itu di luar banyak orang tuh siapa sih, John?
Ya mana nyak tahu, John. Justru nyak mau nanya sama Johnny itu siapa?
Apa temen lu tuh kali nyariin handphone lu.
Iya kagak lah, Nyak.
Terus siapa dong kalau bukan cari lo?
Orangnya makin banyak tadi.
Ya nggak bisa gitu dong.
Masa minta tolong ngumpet di dalam di sini?
Ntar gimana sama Bang Sulam di luar?
Gini, gini ya. Tadi emang tadi ada anak yang masuk, itu anak angkat saya si Joni.
Ame temennya. Sekarang gini aja deh.
Ibu-ibu, bapak-bapak ini sabar ya.
Saya cek dulu ke dalam.
Wah, rame banget tuh, Tar.
Ada apaan ya?
Siapa tahu bawa keberuntungan buat kita.
Mana bocahnya, Mak? Tuh, tuh, tuh, Bang. Ditolong, Bang. Keluar, keluar, keluar.
Ayo keluar, keluar.
Jangan sampai Bang Haji marah ya.
jangan terbang ibarat nih
Keluar, keluar.
Keluar dong, Pan. Keluar.
Bangun.
Kita bakar aja rumahnya. Ayo.
Ada apaan nih pada kumpul semua di mari?
Oh, rame banget, kayak mau demo.
Bukannya demo, tapi kita lagi ngejar tukang copet cilik.
Tukang copet cilik.
Jadi bener lu udah nyopet, Pan?
Iya, John, ini dompetnya.
Ini temennya Joni?
Dia bilang kemari.
Pengen main sama Joni.
Joni dapet temen kayak gini di mana?
Temen jalanan Joni, Be.
Dia ke sini pengen main.
Tapi sumpah demi Allah, Joni nggak tahu.